Anggota tim hukum Anies Muhaimin Bambang Widjojanto memilih walk out saat hak ahli yang dihadirkan tim hukum Prabowo Gibran Eddy Hiariej akan memberikan keterangan di sidang MK.
Menurut Bambang, sikap walkout-nya adalah bentuk konsistensi sikapnya yang menolak Eddy Hiariej sebagai ahli karena pernah diperiksa dalam kasus korupsi.
Namun Edi keberatan atas pernyataan Bambang karena sudah merugikan dirinya.
Saya hanya ingin mengatakan secara cuma 30 detik bahwa pemberitaan yang disampaikan oleh Saudara Bambang itu tidak disampaikan secara utuh.
Pada saat itu Ali Fikri juru bicara mengatakan akan menerbitkan sprindik umum dengan melihat perkembangan kasus.
Sebelum sidang dimulai, Bambang Widjojanto sempat menyampaikan keberatannya pada hakim atas kehadiran Eddy Hiariej sebagai ahli karena Eddy pernah diperiksa dalam kasus korupsi. Ikuti lafaz sumpah ahli yang akan saya tuntunkan menurut agama Islam. Bismillahirrahmanirrahim. Demi Allah.
Relevansinya adalah seseorang yang menjadi tersangka, apalagi dalam kasus tindak pidana korupsi, dan untuk menghormati mahkamah ini sebaiknya dibebaskan untuk tidak menjadi ahli.
Pak kan bekas mantan ketua KPK, baru penyelidikan baru atau sudah tersangka baru?
Nah ini disebutnya di sini.
Sekalipun tersangka pun apa juga harus hak hak privat?
Saya ingin mengajukan ini sebagai sebuah keberatan dan nanti majelis akan mempertimbangkan.
Ya, kami pertimbangkan dan kami catat, Pak.